Zahira, sekarang lo turun.
Biar gue aja yang donorin darah gue buat papa.
Zahira, semakin lama lo diem di sini,
Semakin lama juga pertolongan untuk Papa.
Kak Mesya, tapi aku udah siap, Kak.
Dan kalau emang darah aku kurang, baru kakak yang bantu.
Lukanya kelihatan parah sekali.
Tapi kamu tenang aja.
Aku tidak akan biarkan kamu mati sekarang.
Anggap ini sebagai sebuah permulaan.
Karena aku akan menghancurkan kamu sampai titik darah penghabisan.
Pada saatnya kamu tahu.
Bahwa anak yang aku besarkan selama ini.
Adalah anak musuh bebuyutan kamu.
Dan pada akhirnya.
Kamu akan mampus.
Dengan penuh penderitaan dan penyesalan.
Bapak bicara sama siapa?
Yang di dalam itu adalah
Apa hubungannya Bapak dengan suami saya?
Jangan-jangan gara-gara Bapak.
Suami saya jadi seperti itu?
Tadi Bapak bilang.
Kalau suami saya sudah membesarkan.
Anak musuh bebuyutannya.
Suami saya punya musuh?
Dan saya sama sekali nggak kenal sama suami ibu.
Gimana? Udah ada kabar tentang Papa?
Keluarga Prabu.

Sadar? Keadaan.
Sayangnya pihak rumah sakit sedang kehabisan golongan darah A.
Tapi kami sudah menghubungi pihak rumah sakit lain untuk meminjam dana.
Kalau orang jahat akan dipersulit untuk sembuhnya.
Ambil darah saya aja ya, Dok.
Enggak, Dok, ambil darah saya aja.
Mama, golongan darah mama kan B, gak cocok sama papa.
Ambil dari saya aja ya dok, tolong dok.
Jangan, jangan dok. Darah saya aja jangan.
Jangan, ada apa sih? Ada
Hah? Kak.
Mas Prabu butuh donor darah.
Dok, saya nggak tahu golongan darah saya apa, tapi bisa dicek dulu.
Biar saya yang nyumbang, jangan Non Zaira.
Saya juga nggak tahu golongan darah saya apa.
Tapi tolong dites, saya ingin membantu suami saya, dok.
Darah Zahira ini udah pasti cocok.
Dok, saya ingat waktu dia lahir, dia nggak cocok sama darah saya.
Dia lebih cocok sama papanya.
Kalau begitu bagaimana kalau kita lakukan transfusi darahnya sekarang, dok?
Baiklah kalau begitu kamu ikut saya ke lab.
Kita periksa darah kamu apakah memungkinkan atau tidak.
Gawat. Pasti itu hasil tes bayi Aini yang asli.
Gimana kalau ternyata golongan darah Zahira itu bukan A?
Aku mana tahu apa golongan darah Ihsan atau DNA Utari.
Tapi kemungkinannya sangat kecil kalau kebetulan sama dengan Prabu.
Rahasia ini nggak boleh terbongkar.
Dendamku belum terbalaskan.
Assalamualaikum.
Kenapa sudah pulang?
Udah puas kamu nengok.
Pernah membesarkan kamu jadi anak durhaka.
Tahu.
Apa yang dia sudah lakukan terhadap
Ayah kamu yang sudah.
Merampas nyawa ayah kamu dengan sangat kejam.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Ibu sudah larang Paul, kamu masih aja tetap mau nengokin dia.
Apa sih dalam pikiran kamu, Amira?
Apa? Secepat itu kamu lupain ayah kamu.
Ibu jangan berpikiran kayak gitu dong, Bu.
Bu, sedetik pun Amira nggak pernah ngelupain ayah.
Sampai sekarang Amira juga masih nyesel.
Kok kenapa ayah pergi dengan cara yang seperti itu?
Bu Amira juga nggak tahu kenapa.
Tapi siapa pun Pak Prabu, apa pun yang udah dia perbuat.
Kita harus tetap tanggung jawab, Bu.
Dia begini gara-gara kita.
Jangan banyak alasan kamu, Amirah.
Ibu udah kecewa sama kamu.
Nah, ini dia kunci yang ibu bicarain dari tadi.
Itu gantungan kuncinya mana, Bu?
Dari kemarin memang kayak gini?
Jangan-jangan gantungan kuncinya jatuh di tempat Pak Prabu jatuh kemarin, Bu.
Mungkin aja ibu lupa naruh.
Kamu cari dalam ya.
Gimana ya? Sebentar.
Mau cara bagaimana?
tuh tuh sampai puedes

alguma menu punya orang with juga punya chef prince super kinder
Kita.
oh sesekolah kami rumah dulu
Darah Mbak dan Pak.
Sama.
Yakin banget dok, pasti sama.
Saya pernah tanya sama mama saya.
Golongan darah saya sama persis dengan papa saya.
Iya, Mbak. Tapi ini memang prosedur yang harus dilakukan.
Kok kamu malah diem aja?
Semua orang pada sibuk menyumbangkan darahnya buat Papa.
Sampai Arman aja ikut-ikutan.
Kenapa kamu enggak?
Udah deh, cepetan sekarang juga kamu masuk ke lab.
Kamu harus dites darahnya.
Kamu jangan mau kalah dong sama Zahira.
Udah lah, Ma. Biar si Zahira aja yang diambil darahnya sama dokter.
Supaya habis sekalian.
Supaya dia mati.
Lagian juga selama ini kan papa sayangnya sama Zahira.
Nggak pernah kan sayang sama aku?
Ngapain coba aku donorin darah aku buat papa model kayak gitu?
Pakai dong otaknya.
Kamu mau terus-terusan kalau Papa tuh sangat sayang sama Zahira?
Apalagi kalau Papa tahu ternyata yang nolongin Papa adalah Zahira, bukan kamu.
Semakin sayang papa sama Zaira, kamu semakin gak dianggap.
Mau seperti itu?
Adalah kesempatan bagus untuk mencari perhatian papa kamu.
Tekanan darahnya normal, dok.
Tarik napas yang dalam.
Mudah-mudahan darahku bisa.
Setelah ini semuanya pasti akan langsung terbongkar.
Zahira, sekarang lo turun.
Biar gue aja yang donorin darah gue buat papa.
Apa sih?
Kak Mesya, aku aja, Kak.
Zahira, semakin lama lo diem di sini,
Semakin lama juga pertolongan untuk Papa.
Kak Mesya, tapi aku udah siap, Kak.
Dan kalau emang darah aku kurang,
Baru kakak yang bantuin, oke?
ayo dong ambil darah saya